Saya mau nganterin kerjaan ini, Nyak.
Orangnya udah pergi.
Tapi kita udah janjian ya.
Emangnya lu kagak tahu Ani kerjanya pagi?
Kalau lo diem berarti lo kagak percaya sama gua.
Eh, lu kagak sopan pakai celana pendek.
Testimoni dari pelanggan setia.
Dawet Mas John itu paling enak.
Kadar gulanya pas, manisnya mantap.
Es dawet apaan? Kurang manis.
Ngojek keliling-keliling nganterin paket.
Bukannya dapat duit gede.
Malah dikasih paketannya.
Siapa tahu aja barang berharga.
Kayaknya gua kenalin nih baunya.
Lo makan dah tuh.
Tapi sebelum dimakan,
Pur, bagi-bagi atuh.
Makasih ya, Pur.
Hei tukang ojek.
Ke jalan rawa.
Ih, apaan sih?
Alhamdulillah masih ada.
Mbak, ojek, Mbak.
Bukan, saya mahasiswi.
Siapa yang nanya pekerjaan Mbak?
Berapa ke depan?
Ya dah, harga perkenalan.
Mau ngojek apa mau kenalan?
Saya mau nganterin kerjaan ini, Nyak.
Udah pergi.
Tapi kita udah janjian ya.
Emangnya lu kagak tahu Ani kerjanya pagi?
Lu kagak percaya sama gua?
Kalau lo diem berarti lo kagak percaya sama gua.
Saya percayanya.
Heh, lu kagak sopan pakai celana pendek.
Parahnya.
Pembeli tetaplah.
John, es saya mana?
Jack, berangkat.
Ya.
arah rojek berangkat
Tenang aja, gue bayar. Oke lah kalau begitu.
Nggak jadi.
Gue ini aja, udah nggak usah di.
Aduh, Bang, bisa cepet nggak?
Bisa, Bang, tapi kata bapak saya kalau bawa motor itu harus pelan.
Yang penting selamat. Kalau kata bapak saya, biar cepat asal selamat.
Wah, berarti bapak kita beda prinsip.
Hei cuy, minum es dawet dulu dong, biar muka demek lu kelihatan seger.
Eh, bibir berisik ah. Teriak-teriakan.
Update status. Pura-pura nggak denger, padahal nggak punya duit. WK WK WK.
Eh, Jack, gue bawa kabar baik.
Buat siapa? Buat gue lah.
Ya ngapain gue dengerin kalau bakal lu?
Gak apa-apa, gue tetap mau cerita.
Semalam gue ngimpi Ani lari-larian, peluk-pelukan.
Pas mau muah, muah.
Tapi kan ada aninya.
Ya biar kata ada aninya tetap aja lu mimpin ular. Itu arti katanya sial.
Update status lagi. Lucu banget kalau ngelihat dua orang cupu lagi debat.
Lah kenapa, Jack?
Bensin siramin bakar.
Neng Rika lagi apa?
Lagi jalan kaki, Kakak.
Neng Rika nggak kerja?
Nanti makan bakso yuk.
Kamu mau nurunin saya di sini?
Tapi sekarang mah enggak.